Untuk menangkal penyebaran berita bohong atau hoax yang kian meresahkan,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur berencana membuat program Gerakan Jumat Membaca.
Gerakan ini diharapkan bisa sedikit menyaring informasi.
Karena Jatim merupakan penyumbang berita bohong terbanyak kedua setelah DKI Jakarta.
Jawa Timur adalah daerah penyumbang informasi hoax terbanyak kedua di Indonesia setelah Jakarta.
Ini disampaikan Wakil Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf dalam sebuah seminar kemarin.
Situasi kebangsaan saat ini menurut Saifullah sudah terancam dengan maraknya berita bohong di media sosial.
Berita hoax juga sudah menuju pada provokasi yang berpotensi memecah belah bangsa.
Karena itu Pemprov Jawa Timur akan menggalakkan aksi literasi dengan gerakan Jumat Membaca.
Gerakan ini akan digagas untuk meningkatkan minat baca sehingga generasi muda bisa menangkal hoax.
Yang menyebarkan berita bohong.
Ternyata menurut survei tidak hanya orang-orang yang literasinya rendah.
Tetapi juga banyak orang-orang yang pinter, orang-orang yang berpendidikan itu juga mengembangkan berita-berita yang.
Sementara itu menurut Yudi Latif, pengamat sosial,
Hoax saat ini telah menjelma sebagai bagian dari perkembangan teknologi informasi di Indonesia.
Informasi hoax begitu subur karena masyarakat masih sangat lemah menyaring informasi.
Bagi masyarakat majemuk Indonesia bisa melakukan disinformasi.
Saling tidak percaya, dan dalam masyarakat seperti ini di mana simpul yang menyatukan kita kan karena trust satu sama lain.
Dan hoax ini membunuh rasa saling percaya.
Dan yang terlibat dalam pesta pora ini adalah termasuk orang-orang yang terdidik juga.
Selain itu, mudahnya informasi hoax menyebar di Indonesia.
Juga disebabkan menurunnya tingkat kepercayaan masyarakat pada media arus utama yang dinilai tidak profesional dan netral.
Ini juga ditambah rendahnya budaya literasi di kalangan warga.